Kemacetan panjang terpantau di gerbang tol Cikatama, Jawa Barat Senin malam.
Meski kontraflow sudah diterapkan, kepadatan belum juga terurai.
Rekayasa lalu lintas kontraflow atau lawan arah berlaku sepanjang 34 km.
Mulai dari kilometer 70 hingga kilometer 36 arah Jakarta.
Antrean kendaraan diprediksi akan semakin padat hingga malam nanti.
Menteri Perhubungan mengimbau pemudik menunda kepulangan agar penumpukan kendaraan bisa dihindari.